Pur. Emang gue gak perlu duit? Saya kan udah punya istri, Pur. Lu nyindir gue. Saya cuma
Ngasih tahu. Tisna. Purno. Purnomo. Oh iya ya. Assalamualaikum, Yang. Abang ngagetin aja. Lu ngagetin abang. Abang.
Udah selesai ngelamar kerja? Belum, abang lupa alamatnya.
Nih, Bang. Kok cuma 5.000? 10.000, Bang. 10.000 itu kalau abang bawa motornya rancak.
Ah, pakai ketinggalan lagi terus lebaran. Ah. Gue lagi kesel. Sama, saya juga.
Menteng. Tadinya saya juga minat. Soalnya.
Dealer baru butuh beberapa sales. Gue juga mau.
Dong lamar. Ya boleh lah, Pur. Tadinya saya juga mau ngajak Kang.
Amin. Gue males denger nama Amin. Emangnya kenapa, Pur? Ah, pokoknya males. Sekarang gue tanya.
Sama lu? Lu masih temenan sama dia? Masih atuh, Pur.
Masa temenan ada udahan? Emangnya kenapa, Pur? Gue kesel sama dia.
Kagak, Be. Masih banyak.
Bener kan kata gua, ujung-ujungnya lu kudu ngabisin tuh bubur kacang hijau.
Biar kagak mubajir.
Yuk. Saya dulu.
Emang gue gak perlu duit?
Saya kan udah punya istri, Pur.
Lagian kenapa harus ribut?
Kan penumpangnya berdua.
Yuk, Mas Purno.
Jalan Bang Purno.
Ih, gue masih penasaran deh, kenapa si Pur kagak jadi makan?
Punya duit. Alah, biasanya juga ngutang sama kayak lu. Maaf, Pok. Hari ini saya
Sama yang kemarin.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kakak Amin. Eh, Neng Rika baru pulang kerja ya? Iya, Kakak. Sama saya juga. Kakak Amin, Rika boleh nanya?
Boleh. Kakak Amin kenapa? Gak pernah balas SMS-nya Rika. Maaf, saya nggak punya pulsa.
Rika, saya duluan ya. Permisi. Bayarnya sama Bapak ya. Makasih, Om Purna.
Pak Sopyan, kata Bunga ongkosnya Bunga sama Pak Sopyan.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Yang.
Aja. Lu ngagetin abang. Abang udah selesai ngelamar kerja? Belum, abang lupa alamatnya. Katanya.
Di Menteng. Emang juga tahu di Menteng, tapi kan Menteng luas. Celana yang tadi mana? Alamatnya di kantong situ.
Untung belum Tati rendam.